Semua ajudannya memang kami minta untuk datang.
Kalau di foto misalkan ada 8 orang karena tinggal 7 orang karena satunya meninggal, ya 7-7-nya kami minta untuk datang.
Banyak pertanyaan ke kami, apakah Bharada E juga ikut kami undang, kami panggil, memang kami panggil semua, termasuk Bharada E.